Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Ya, politikus PDI Perjuangan Henry Yosodiningrat Rabu siang mendatangi Polda Metro Jaya, Jakarta.
Henry datang untuk menanyakan status laporannya tentang dugaan pencemaran nama baik.
Yang dilakukan oleh pimpinan FPI Rizik Syihab terhadap dirinya.
Kasus ini berawal di tahun 2017.
Henry Yosodiningrat mendorong pihak berwajib agar tidak ragu menahan Rizik Syihab.
Terkait penghinaan yang kerap ia lakukan pada Pancasila.
Adat Sunda, serta agama lain dalam ceramahnya.
Tak lama setelah itu muncul unggahan Rizieq menuduh Henry sebagai politikus berhaluan komunis.
Sehingga pada tahun yang sama Henry melaporkan Rizieq Shihab atas pencemaran nama baik.
Henry juga berharap agar pihak berwajib serius menindaklanjuti kasus ini.
Saya belum pernah mendapatkan SP2HP ya.
Surat pemberitahuan tentang perkembangan hasil penyidikan atau penyelidikan.
Karena baru beberapa hari setelah.
Saya buat laporan polisi yang bersangkutan berangkat umroh.
Dan tidak pulang selama 3,5 tahun.
Jadi saya bisa memaklumi pada waktu itu.
Tapi kalau sekarang tidak ada alasan untuk tidak ditindaklanjuti.